Terima kasih Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Newsroom.
Presiden Joko Widodo mengingatkan pemerintah tidak tergesa-gesa menyatakan pandemi COVID-19 sudah berakhir di Indonesia.
Diketahui Presiden Amerika Serikat Joe Biden menyatakan dirinya yakin pandemi COVID-19 sudah berakhir.
Ya, pandemi ini kan terjadi di seluruh negara di dunia.
Dan yang bisa memberikan statement menyatakan pandemi itu selesai adalah WHO.
Kalau untuk Indonesia, saya kira kita harus hati-hati, tetap harus waspada, tidak usah harus tergesa-gesa.
Tidak usah harus segera menyatakan bahwa pandemi itu sudah selesai.